Satu kerabat dari almarhum Brigadir J yang menjadi korban baku tembak antar polisi, Rohani Simanjuntak selaku bibi dari almarhum mengatakan keluarga tidak mendapat penjelasan terkait kondisi jenazah yang mengalami luka sayat. Dan berikut selengkapnya wawancara saya dengan kerabat Brigadir J. Setelah kejadian keponakan Anda meninggal, apakah kemudian ada komunikasi dari pihak Kadiv Humas ataupun dari pihak Kadiv Propam kepada keluarga di Jambi?
Dari Mabes langsung gitu? Iya.
Ada, tapi yang pada waktu pengantaran jenazah aja datang ke sini gitu.
Dari pihak keluarganya Kadif Propam ataupun
Pak Ferdi Sambo ada komunikasi mungkin?
Yang mengantar jenazah siapa, Ibu?
Bapak Leonardo Simatupang sama rekan-rekannya 6 orang dari Mabes.
Oke, penjelasannya waktu itu seperti apa, Ibu, kepada pihak keluarga saat mengantar jenazah Brigadir Joshua?
Orang tuanya langsung bertanya, "Kenapa anak saya kok begini?"
Gitu kan.
Terus datang Pak Leonardo Simatupang ngomong ini adanya tembakan gitu.
Hasil otopsinya bagaimana, Ibu Rohani?
Hasil otopsinya tidak ada sampai sekarang.
Ibu Rohani, pada saat keluarga menerima jenazah dari pihak Mabes Polri, ini kondisi jenazah saat diterima ini seperti apa?
Apakah kemudian menimbulkan tanda tanya, ada yang janggal kondisi jenazah?
Brigadir Joshua pada saat sampai di rumah ini seperti apa?
Pada saat tanggal 10 Juli, jam 10 pagi, kami melihat tanda-tanda itu dari jari tangan sebelah kiri, jari ke jari manisnya, ada keluar darah, darah segar gitu kan.
Jadi kami, loh.
Kalau tembakan yang satu ini yang di dada itu kan, karena dibilang tadi adu tembak, berarti kok ada luka.
Jadi kami membingungkan. Terus kami bukalah bajunya ini.
Kami buka baju ini, ternyata di bagian tubuhnya itu ada luka-luka.
Ada biru di bagian perut.
Di tangan jarinya kiri, jarinya itu patah.
Ada luka juga di tangan jari kelingking.
Nah, terus di sebelah kaki kanan kaki ada luka juga benda tajam.
Di mata sebelah kanan ada luka kayak luka sayatan gitu.
Terus di hidungnya.
Ada luka, terus bekas jahitan.
Sama di bibirnya.
Terus giginya pun agak nggak rapi lagi gitu.
Sementara setahuku mulai dari anak-anak ini, tahu aku kepribadian dia, giginya inilah anak kami yang paling rapi giginya.
Itu sempat ditanyakan tidak kepada pihak Mabes Polri kenapa kondisi jenazah tampak seperti ada luka-luka begitu ya?
Selain luka tembak.
Karena pada saat sesudah kami buka itu nggak ada lagi orang itu di sini, sudah pulang.
Versi dari Mabes Polri, Brigadir Joshua melakukan pelecehan kepada istri Kadif Propam, kepada istrinya Irjen Polisi Verdi Sambo.
Apakah kemudian keluarga Anda dan juga orang tua, keluarga besar percaya bahwa Brigadir Joshua mampu melakukan pelecehan itu?
Kalau kami sebagai orang tua ya, karena memang ini dipercaya, nggak mungkin dia melakukan sebejat itu.
Bahkan sama Bapak itu aja, sama Bapak Jenderal Ferdy Sambo itu dia sangat taat dan jujur.
Dia dipercayakan, bahkan belanja aja untuk buat rumah tangga, dia yang dipercayakan.
Masa dia melakukan sekeji itu? Nggak mungkin lah.
Kalau kami sebagai orang tua ya, nggak mungkin.
Bu Rani, kabarnya Brigadir Joshua ini punya calon istri, berarti betul ya ada beliau ini akan menikah begitu dalam waktu dekat?
Kalau sudah dia jadi apa namanya tuh? Perwira, mungkin pertanyakan itu memang sama Mama Yosua.
Sabarnya kau nak, katanya sama si Pera, Pera Simanjuntak namanya.
Soalnya tinggal 7 bulan lagi kok jadi perwira kan kayak gitu.
Bahkan dia datang kemarin ke sini 2 hari di sini keluarganya si Pera, orang tuanya, abang-abangnya.
Datang ke sini untuk memberikan perpisahan sama si Nopriansyah Joshua.
Ini kan sekarang ada versi yang dikeluarkan oleh pihak dari Polri begitu ya.
Menurut keluarga, apakah cukup penyelidikan yang dilakukan oleh pihak Polri?
Keluarga akan menerima begitu saja versinya bahwa keponakan Anda atau anak Anda melakukan pelecehan?
Keluarga menerima begitu saja, Bu Rohani?
Jelas tidak menerima.
Karena kami tahu kepribadian anak kami ini orangnya disiplin.
Tak mungkin dia melakukan hal itu.
Sementara dia sama dia kan dinamakan di sana ajudannya.
Orang dikepercayakan.
Sedangkan udah Bu, sedangkan untuk belanja aja, untuk keperluan di rumah itu si Nofriansyah inilah diandalkan gitu.
Bahkan ke mereka dia yang diserahkan.
Yang cerita itu langsung sama aku, si Nopriansa selagi masih hidupnya.
Kabarnya keluarga meminta agar CCTV ini dibuka ya sebagai bukti untuk menunjukkan kejadian yang sebenarnya.
Itu sudah dimintakan Ibu soal CCTV ini bagaimana?
Sudah kami mintakan tadi malam sama Mabes Polri.
Tadi malam waktu orang ini ke sini sekitar jam 8.
Kami meminta CCTV biar dibuka.
Terus HP anak kami dikembalikan 3.
Karena di situ barang bukti semua percakapan orang tua dengan si Nofriansyah Yosua.
Nah, datang dari Mabes katanya HP itu tidak ada.
Jadi mamanya bilang, HP anak saya setahu 3 HP-nya.
Karena di situ bukti-bukti semua.
Itu bukti kuat sama untuk penyidikan ini.
Terus CCTV tolong dibuka.
Tidak mungkin rumah seorang jenderal tidak ada CCTV.
Kenapa tidak diserahkan? Hilang aja.
Langkah keluarga setelah ini apa, Ibu Rohani?
Kalau kemudian CCTV tidak dibuka.
Dan kemudian HP-nya juga tidak ditemukan.
Kalau kami secara manusia yang berpikir ya.
Kalau dia tidak membuka CCTV, berarti orang itu ada yang ditutup-tutupi.
Kenapa HP anak kami tidak diberikan?
Dan kenapa CCTV tidak mau membuka?
Bahkan dibilang CCTV tidak ada di rumah jenderal.
Dari situ kita sudah praduga kita kuat.
Oke, Ibu Rohani, terakhir apakah dari pihak Polri ada yang melobi kepada keluarga?
Agar kasus ini diselesaikan secara kekeluargaan saja?
Cuman waktu tadi malam sekitar jam 8 malam.
Orang dari Mabes itu datang ke rumah kan.
Kami kayak disekap gitu.
Rumah itu ditutup.
Di semua horden ditutup.
Jadi aku marah sama orang itu.
Pak, kalau bertamu, tolong Pak dengan sopan, ku bilang.
Kan ada, kalau kita bertamu ke rumah orang pasti kita ngucapin assalamualaikum.
Gitu Pak, namanya bertamu.
Jangan kayak gini caranya, aku bilang.
Terus datang bapak itu dibilang, maaflah Bu.
Jadi kami selaku orang tua yang baru kehilangan anak,
Kami masih shock dan trauma, Pak.
Ada lagi yang pakai baju putih.
Jangan main HP, jangan ada yang ngambil video.
Jangan ada yang kamera katanya.
Tolong HP di ini katanya sama kami.
Terus ada anak saya memang bilang,
Ngapo kau ngatur-ngatur HP? HP aku kok.
Kok jadi kau sibuk ngatur HP kami?
Jadi sekarang Pak, sekarang Bu,
Sudah disadap orang itu HP kami semua.
HP yang ada di rumah kami 5.
Sudah disadap kami nggak bisa kami pakai lagi.
Komunikasi sama siapa pun kami tidak bisa komunikasi lagi.
Apa yang mereka katakan, Ibu?
Semalam dari Polri itu datang ke rumah.
Dengan cara seperti itu mereka mengatakan apa?
Apa yang mereka sampaikan?
Dengar tadi cerita tuh abang tuh bilang.
Orang sana itu seperti yang diberitakan di TV-TV itulah.
Katanya ada pelecehan.
Tapi mereka tidak menekan ya Ibu ya?
Nggak menekan, tidak.
Terima kasih sekali Ibu Rohani atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Sekali lagi kami turut berduka cita atas meninggalnya anak Bu Rohani.
Meninggalnya keponakan Ibu Rohani.
Semoga keluarga besar Brigadir Yosua bisa tabah dalam menghadapi cobaan ini.
Terima kasih sekali atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Ibu Rohani. Sehat selalu.